Saya pengen tahu banyak hal soal kanker payudara.
Memang sih setiap bulan atau bahkan setiap tahunnya kita selalu sosialisasi.
Selalu ngobrolin soal kanker, kira-kira apa sih penyebabnya.
Tapi ya lagi-lagi lupa dan takut saya untuk periksa.
Lupa dan takut ya.
Sebetulnya juga ini memang dialami oleh banyak wanita di sekitar kehidupan saya juga begitu.
Takut untuk memeriksa dari dini.
Tetapi coba deh kita tanyakan saja langsung ya kepada narasumber kita yang sudah hadir pagi hari ini ya.
Betul, ada penyintas kanker payudara Mbak Ellen Martini.
Jadi pernah begitu ya terdiagnosa kanker, tapi sekarang sudah sembuh.
Dan satu lagi Dr. Sonar Soni Panigoro sebagai spesialis bedah dan juga konsultan bedah onkologi.
Selamat pagi, Mbak Ellen, selamat pagi dokter.
Aduh, ini saya mulai dari mana ya? Karena banyak sekali pertanyaan.
Kamu curhat aja, kamu.
saya mau tanya dulu sama mbak ellen
Kita berbagi aja deh, Mbak Ellen.
Jadi waktu itu kapan didiagnosa?
Itu tahun 2000.

Sehat saya sekarang sehat.
Sekarang jadi sehat begitu ya?
Jadi sejak selesai pengobatan itu saya sehat sampai saat ini.
Dan saya merasa itu saya diselamatkan karena Sadari.
Sadari, jadi periksa payudara sendiri.
Maksudnya sadar itu gimana sih?
Ini ya mungkin saya nggak terlalu aware sih ya.
Tapi saya ingin tahu sadar dini itu untuk perempuan tuh kayak gimana?
Itu mudah sekali dan mudah, tidak perlu biaya.
Sadari itu adalah saya bilang 5 menit yang menyelamatkan.
Itu sadari itu dilakukan tidak perlu sampai 5 menit sebenarnya.
Jadi saya waktu itu udah di atas umur 35 itu saya merasa karena ibu saya itu pernah tumor jinak ya.
Jadi ada kesadaran bahwa oh, sebagai perempuan itu kita harus selalu waspada adanya timbul benjolan di payudara.
Jadi di atas umur 35 itu saya setiap mandi saya terus meraba payudara.
Itu kan licin jadi sensitif, enak.
Itu saya lakukan bertahun-tahun dan ketika saya temukan itu pun sudah tidak dini sekali.
Itu udah 2,7 cm.
Itu berarti sudah ke tahap stadium kalau disebut stadium?
Iya, stadium 2B waktu saya dioperasi hasil patologinya menceritakan itu riwayatnya 2B.
Oke, jadi waktu itu langsung diangkat.
jadi diangkat jaringannya aja gitu
Diambil satu payudara.
Oke, itu keputusan yang cukup besar ya. Tapi Mbak Ellen bagaimana waktu itu menghadapinya?
Iya, terus terang saat didiagnosa itu membuat kita bingung ya.
Bahkan untuk mencari pengobatan pun kita sampai kayaknya bingung dan kehilangan semangat.
Sehingga itu perlu dorongan dan support dari keluarga dan orang dekat.
Itu mengawal kita menuju.
Jalan pengobatan yang tepat. Jadi ya setelah saya menemukan adanya benjolan itu, ya saya sadanis ya dok ya, periksa payudara secara klinis. Jadi dikonfirmasi dengan pemeriksaan USG dan mamografi.
Dan saya sudah dikawal oleh keluarga, sudah second opinion, third opinion.
Ini third opinion kalau dokter mengkonfirmasi itu ya sudah jalankan.
Ya udah kita serahkan kepada dokter.
Jalankan yang terbaik untuk saya, dok.
Karena waktu itu anak-anak baru masih yang besar baru naik SMP, yang kecil masih TK.
Jadi waktu itu ya benar-benar ingin menyelamatkan jiwa saya.
Saya tidak pentingkan lagi bahwa ini harus kehilangan payudara.
Jadi saya minta pada dokter lakukan yang terbaik untuk menyelamatkan saya.
Jadi itu yang paling penting, menyelamatkan diri begitu ya.
Nah dokter, jadi pertanyaan saya juga kalau dari cerita yang Mbak Ellen kan berarti setiap tahun, setiap hari bahkan yang melakukan sadari itu.
Tapi ternyata ditemukan sudah stadium 2B.
Nah, ini seperti apa ya jadinya saya menanggapinya ini sebagai perempuan?
Apakah saya memang harus betul-betul memperhatikan?
Apakah saya harus langsung ke dokter?
Saja untuk tahu seberapa besar saya punya resiko itu?
Nah, jadi memang tadi yang disampaikan oleh Bu Ellen bahwa paling mudah dan murah adalah sadari.
Tapi seperti kita ketahui bahwa payudara itu juga kan mempunyai bentuk yang sedemikian rupa dan berbeda setiap orang.
Sehingga untuk meraba kadang-kadang harus dilatih juga.
Apalagi payudara itu kan juga isinya itu bukan hanya jaringan lemak seperti apa namanya yang.
Yang mudah diraba gitu.
Jadi ada kelenjar-kelenjar payudara yang apalagi kalau masih belum menopause tuh masih berbenjol-benjol.
Jadi kalau kita tidak pernah meraba juga mungkin akan kesulitan.
Tapi paling tidak dalam proses perjalanan tadi disampaikan oleh Bu Ellen, tadinya tidak ada sesuatu yang aneh.
Kok sekarang jadi.
Nah, tadi itu sangat tergantung sebenarnya dengan sensitivitas tangan kita.
Jangankan penderita atau orang awam, dokter saja.
Itu rata-rata bisa.
Setelah di atas 1 cm.
Padahal idealnya kan kita tadi sedini mungkin idealnya.
Makanya sering kali juga kita menganjurkan untuk sekali-kali 1 atau 2 tahun sekali ditambah dengan pemeriksaan penunjang.
Tadi USG atau mamografi tergantung usianya.
Jadi sebetulnya yang paling baik tetap aja ya periksa aja begitu ya dok ya.
Dan tidak perlu, karena kan ini masalahnya.
Karena kan tadi yang paling mudah kan tapi ingat ya.
Intinya curhat dulu ya.
Intinya curhat aja dulu ke.
Dokter sih gampangnya seperti itu.
Karena banyak banget nih soal mitos, fakta terkait dengan kanker payudara.
Bahkan ini beberapa di antaranya pun ingin ditanyakan sama warga.
Ya, kita merekam beberapa pertanyaan yang datang langsung dari masyarakat.
Coba kita dengarkan seperti apa pertanyaan dari mereka.
Mitos atau bukan penggunaan bra warna hitam di siang hari itu mitos atau fakta gitu.
Soalnya kan menurut di internet suka baca-baca itu kan browsing-browsing.
Hindari pemakaian bra warna hitam di siang hari.
Terus bagaimana pencegahan sedini mungkin mengenai kanker payudara, itu aja.
Pertanyaan saya, bagaimana pola hidup, gaya hidup untuk menghindari kanker payudara?
Untuk survivor dan bagaimana cara menghadapi atau menjaga kesehatan untuk masa pengobatan dari kanker payudara itu.
Jadi itu tuh saya juga pertanyaan yang sama tuh soal pemakaian bra itu tadi.
Ya, karena kita baca artikelnya di mana-mana tuh dokter tentang hubungan bra dan kanker payudara begitu.
Kita akan coba jawab ya dokter setelah jeda pariwara. Tetap bersama kami pemirsa, jangan ke mana-mana.
Yang berperan sebagai penyemangat lainnya.
Ah, justru yang memberi support.
Jadi bukan yang terkena kankernya sebetulnya.
Oke, kita nyangkanya karena udah di.
Demo selesai.
Tapi keren sih.
Tapi itu total banget ya bisa kayak begitu.
Memang gimana Agni bisa ada di peran ini?
Kemudian sekarang juga kan termasuk yang peduli ya terhadap kanker gitu.
Sebenarnya ketika ditawarin skrip ini.
Sama sekali tidak ada apa namanya.
Adegan ngebotakin lah gitu.
Terus pas dibaca.
Wah, ini kayaknya lebih kena kalau saya ikut Botak gitu.
Jadi ini inisiatifnya dari
Gimana kalau saya botak?
Akhirnya dirombak semua skrip.
itu kayak bonus gitu ya dari orang yang
Ini kan satu film ini kan dibentuk pesan terhadap mereka yang memang terkena kanker.
Atau mungkin kita sebagai perempuan begitu ya.
Mungkin saja terkena kanker.
Kenapa akhirnya saya berpikiran?
Munculin emosi itu dengan bikin adegan botakin rambut beneran?
Sebenarnya karena saya mungkin besar di suatu lingkungan yang mengatakan bahwa.
Mahkota wanita itu adalah rambut.
Jadi saya pengen nunjukin bahwa.
Enggak kok, itu kamu tanpa rambut pun kamu bisa menjadi diri kamu sendiri gitu.
Dan ketika saya ngebotakin aja tuh kayak.
Kok saya lebih cantik ya botak?
Jadi malah lebih percaya diri gitu.
Malah jadi mau.
Semua pada nanya.
Ini keluar rumah pakai wig nggak nih?
Atau pakai topi atau.
Enggak, gini aja gitu.
Cepat masuk angin sih.
Tapi saya pengen nunjukin bahwa gini aja cantik kok.
Karena kita pikir, saya pikir sih.
Wah, ini kayaknya perannya cocok banget sampai kamu mau total.
Jangan-jangan memang pernah ada cerita dengan.
Iya, dengan penyakit serupa.
Saya dikelilingi dengan keluarga yang survivor.
Oma, terus tante, oh, survivor dua-duanya.
Terus juga di apa ya, di trigger sama sahabat ibu.
Dari situ saya kayak Nanti.
Nanti kalau gitu cerita banyak ya tentang bagaimana.
Tadi siapa saudaranya ya yang survivor itu?
Seperti apa sih mereka itu bisa tetap semangat?
Dan juga mau untuk.
Tadi ya kita obrolin sadar diri sejak dini begitu.
Tentang kanker.
oh diperiksa payudara
tentang pengguna sendiri gitu ya
Di sini ya masih ada Mbak Ellen.
Masih ada Dokter Sonar juga nih kebetulan.
Kalau tadi Mbak Agni ceritakan soal bahwa dirinya dikelilingi.
Jadi gimana tuh ceritanya soal
Kankernya kanker payudara.
Kanker payudara kebetulan semuanya.
Dan semuanya udah single mastectomy.
Jadi di situ saya lihat.
Ah, apa namanya?
Ternyata bisa sebenarnya kalau kita punya lingkungan yang menyupport gitu.
Di situ ketika saya tawarin.
Di sini saya juga bisa sebagai seorang aktor bisa mengambil peran.
Untuk nge-trigger yang lain.
Yuk kita check up yuk gitu.
Terus ataupun juga sebagai masukan kepada yang lain.
Kadang-kadang kan keluarga bingung ya.
Terus gimana nih?
Supportnya caranya gimana gitu.
Nah, di film ini diceritakan banyak mengenai itu.
Gimana sih cara nyupport-nya gitu? Iya.
Nah, itu juga tadi yang kita bicarakan sejak awal.
Tentang bagaimana pentingnya keluarga dan juga orang sekitar untuk mendukung ya.
Meminta untuk cek sejak awal dan lain sebagainya.
Nah, tadi ada pertanyaan dokter yang belum dijawab.
Tentang yang pertama mitos atau fakta.
Bra itu ada hubungannya dengan cancer.
Nah, jadi jelas bahwa mitos mitos seperti itu banyak sekali.
Nah, khusus tadi pertanyaan apakah bra memicu kanker.
Payudara tentunya tidak.
Jadi kanker payudara.
Sulitnya itu juga kanker lain adalah.
Tidak ada penyebab yang tunggal.
Tidak ada penyebab pasti.
Tapi dia adalah kompleks.
Berbagai sebab.
Nah, saya hubungannya langsung termasuk soal faktor genetik.
Faktor genetik tentunya ada atau keturunan hubungannya.
Cuma ternyata tidak terlalu banyak.
Jadi bukan karena genetik begitu ya?
Dan itu diperlukan istilahnya itu multiple hit.
Jadi beberapa kali pajanan.
Sesuatu sebab yang kita belum tahu pasti.
Barulah timbul kanker.
Makanya kenapa kanker itu umumnya.
Terjadi pada usia yang lebih lanjut.
Lain misalnya pada kanker anak.
Nah, kanker anak tuh biasanya memang.
Umumnya banyak dipengaruhi oleh faktor genetik.
Makanya lahir ada yang langsung kanker.
Atau mungkin belasan langsung kanker.
Artinya kalau misalnya.
Tidak menemukan bahwa ada keturunan.
Sebelumnya yang cancer.
Itu belum tentu aman, begitu ya?
Justru lebih besar ya.
karena yang terbanyak justru yang tidak ada faktor genetik
Terus apa yang harus dilakukan sejak awal?
Pola hidup itu lagi ya.
Pola makan, aduh macam-macam deh.
Karena tadi ditanyakan juga apa faktor-faktor.
Yang menyebabkan cancer itu muncul.
Di pertanyaan yang kedua tadi itu.
Itu apa dokter jawabannya?
Nah, jadi tadi.
Salah satunya adalah memang pola hidup.
Jadi dan akhirnya tadi cek secara rutin.
Tadi sampaikan Bu Ellen, cek rutin itu apa?
Minimal dengan sadari.
Pemeriksaan berdarah kan paling mudah, paling murah.
Dan bisa dikerjakan kapan saja. Nah, tapi.
Tetap kalau tadi dicerita Bu Ellen kan.
Bu Ellen juga tidak menemukan sangat dini.
Karena tadi kan sudah agak besar juga.
Walaupun masih tergolong stadium.
Makanya penting juga kita cek rutin.
Baik itu tenaga kesehatan maupun pemeriksaan penunjang.
Baik itu USG misalkan atau mamografi.
Tadi juga ada pertanyaan tuh soal.
Menjaga pola kesehatannya yang kayak gimana sih?
Ada juga pemirsa yang mau tahu dari sisinya.
Mbak Ellen nih sebagai survivor.
Itu selama masa pengobatan sampai sekarang tuh.
Konkretnya tuh apa aja yang dilakukan?
Jadi tadi saya juga dengar pertanyaan yang kedua itu.
Bahwa bagaimana menjaga pola makan pada saat pengobatan.
Itu memang penting ya.
Karena pada saat kita sedang tahap bingung itu kan.
Karena baru didiagnosa masuk ke pengobatan.
Itu tahap bingung itu.
Banyak sekali mitos-mitos yang tidak bisa dipercaya itu yang bilang.
Jangan makan ini, jangan makan itu.
Dan kita di masa pengobatan itu pada saat perlu di kemoterapi itu perlu stamina.
Jadi pada saat pengobatan itu, please deh, jangan pantang apa-apa.
Makan yang sehat, yang cukup.
Istirahat yang cukup.
Untuk menjaga stamina kita ini kuat menghadapi pengobatan.
Mbak, saya ingin Mbak Helen apa namanya menyemangati para perempuan.
Termasuk ini ada Daniar juga di sini.
Ada Mbak Agni juga kan?
Untuk bagaimana caranya untuk tidak takut periksa.
Betul kan ya?
Sadarilah bahwa kalau itu ditemukan cancer, breast cancer itu ditemukan dalam stadium dini.
Itu bisa diatasi.
Waktu itu Mbak Helen bagaimana menaklukkan rasa takutnya?
Saya harus segera ke dokter.
Ya, itu tidak mudah ya ketika kita didiagnosa dan tahu bahwa kita kena cancer.
Dan dibilang harus operasi, harus pengangkatan.
Itu memang harus dilalui masa itu. Secara psikologis itu kita pasti akan menolak.
Marah, terus bertanya kenapa saya.
Itu wajar, manusiawi.
Tetapi sekarang saya selalu mendampingi pasien-pasien baru itu, memberikan dukungan support mental kepada mereka.
Jangan terlalu lama pada fase menolak itu.
Secepat mungkin keluar mencari bantuan, mencari support.
Banyak support group sekarang, support untuk breast cancer.
Jadi segera cari apa ya, komunitas, teman ya untuk menguatkan.
Mbak Helen, terima kasih banyak sudah berbagi di sini.
Dr. Sandra juga terima kasih banyak, banyak informasi baru untuk pemirsa di rumah.
Terutama juga ini ada istri saya lagi nonton juga ya.
Siapa tahu nanti pengobatannya pun tadi ya.
Dari dini kita juga semakin kecil tuh pengobatan-pengobatan kita lakukan.
Tidak perlu single mastectomy atau bahkan kan untuk hal-hal yang dipikir menakutkan.